Kita awali berita dari Madura.
Demo menuntut pengusutan dugaan kasus korupsi Raskin.
Di sejumlah desa di Sumenep berlangsung ricuh.
Puluhan mahasiswa dan polisi terlibat baku hantam.
Salah seorang pendemo bahkan jatuh pingsan setelah dikeroyok polisi.
Salah satu mahasiswa dari Sumekaraya ini langsung pingsan.
Saat demo yang semula tertib berubah menjadi kericuhan.
Masa mahasiswa pendemo terlibat bentrokan dengan petugas.
Karena ingin memaksa masuk ke gedung Kejari Sumenep.
Mahasiswa pendemo yang jumlahnya lebih sedikit dibanding aparat kepolisian.
Akhirnya menjadi bulan-bulanan petugas.
Beruntung mahasiswa yang pingsan segera ditolong aparat lainnya.
Dan dibawa ke dalam gedung Kejari.
Sementara pendemo lainnya masih meneruskan aksinya di luar pagar Kejari Sumenep.
Puluhan mahasiswa Sumekaraya ini berunjuk rasa di depan kantor Kejaksaan Negeri Sumenep.
Untuk mempertanyakan kinerja Kejaksaan Negeri Sumenep.
Soal penanganan dugaan korupsi Raskin di tiga kecamatan.
Yaitu Kecamatan Guluk-Guluk, Desa Potran Kecamatan Talango,
Dan Desa Lapatama, Kecamatan Dungkek yang sampai hari ini belum ada kejelasan.
Setelah pendemo terlibat bentrok dengan polisi dan satu mahasiswa pingsan.
Kepala Kejaksaan Negeri Sumenep Bambang Sutrisna akhirnya menemui pendemo.
Tinggal menetapkan tersangka. Guluk-guluk dan Puteran sudah final.
Saya tidak akan gegabah menentukan tersangka. Harus didukung dengan dua alat bukti yang cukup.
Tidak sembarangan seperti itu kami menetapkan tersangka.
Kita lihat aja perkembangan selanjutnya.
Saya bekerja, diam tapi bekerja.
Masa pendemo yang belum puas dengan penjelasan Kepala Kejaksaan Negeri.
Kemudian menyembelih seekor ayam dan melemparkan ke dalam halaman kantor Kejaksaan Negeri Sumenep.
Sebagai simbol kekecewaan mereka atas penanganan kasus korupsi di Kabupaten Sumenep.
Ahmad Rahman, Sumenep.